Anda masih bersama kami di CNN Indonesia Live.
Jawa Barat berhasil untuk meraih medali emas dari cabang olahraga sepak bola pada PON ke-19.
Dalam pertandingan final yang berlangsung di Stadion Sijalak Harupat.
Soreang, Kabupaten Bandung, tim tuan rumah menang dengan skor 5-4 atas Sulawesi Selatan melalui adu penalti.
Laga final cabang olahraga sepak bola berlangsung ketat.
Pada menit ke-25 belum ada satupun peluang berbahaya.
Menit kemudian, Sulsel mampu mendapatkan peluang pertama.
Asnawi Mangkualam melepaskan sepakan jarak jauh tapi meleset.
Jawa Barat pun membalas lewat sundulan Sugianto di menit ke-32, namun belum membuahkan hasil.
Tembakan target pertama Jabar tercatat di menit ke-37 lewat Febri Haryadi.
Namun berhasil ditangkap kiper Sulsel Saiful.
Hingga paruh pertama tidak ada satupun gol tercipta.
Di babak kedua,
Eksekusi tendangan bebas Adi Setiawan masih meleset.
Erwin Ramdhani melewatkan peluang bagus untuk tim asuhan pelatih Lukas Tumbuan itu.
Hingga 90 menit pertandingan, kedudukan pun masih 0-0.
Laga berlanjut ke babak tambahan.
Stamina kedua tim pun melemah dan lebih banyak melakukan tendangan jarak jauh.
Namun Jabar nyaris mencetak gol pada menit ke-110.
Tendangan Alfat Fatihir dari sisi kiri kotak penalti Sulsel masih menyasar tiang gawang.
Hingga babak tambahan usai, tidak ada tim yang mencetak gol.
Di babak adu penalti, Jabar akhirnya menang dengan skor 5-4.
Kiper Jabar M. Nasir menepis tendangan Irfan Afandi dan Alfuad. Nggak bisa berkata apa-apa karena ini kita udah 76 tahun kita nggak juara dan ini akhirnya.
Sementara itu, tim Papua berhasil meraih medali perunggu usai mengalahkan Sumatera Selatan.
Zai Ul Haq, Bandung.